Saudara terima aset rumah apung Tambak Lorok dari Kementerian PUPR.
Wali Kota Semarang ajak masyarakat untuk ikut merawat dan memanfaatkan rumah apung bagi kepentingan bersama.
Pasalnya, sejak dibangun tahun 2016, warga Tambak Lorok sudah memanfaatkan rumah apung untuk pertemuan rutin maupun kegiatan keagamaan.
Kementerian PUPR melalui Kepala Balai Geoteknik Terowongan dan Struktur.
Selasa siang resmi menyerahkan rumah apung yang dibangun tahun 2016 di Tambak Lorok, Semarang kepada pemerintah Kota Semarang.
Penyerahan rumah apung yang dibangun menggunakan anggaran sekitar 1 miliar ini sebagai bentuk kepedulian Kementerian PUPR.
Kepada warga Tambak Lorok yang sering terimbas banjir air pasang.
Rumah apung yang difungsikan sebagai tempat pertemuan.
Pertemuan maupun tempat bermain anak-anak ini.
Setelah diresmikan, diserahkan oleh Kementerian PUPR akan dilakukan pembenahan agar bisa lebih bermanfaat bagi warga Tambak Lorok Semarang.
Wali Kota Semarang mengaku perlu adanya penambahan untuk memberikan kenyamanan pada warga serta anak-anak.
Yang memanfaatkan rumah apung sebagai tempat untuk pertemuan dan bermain.
Setelah diserahkan harus dipercantik karena ini kan masih kosong nih, hanya ada di atas perpustakaan.
Tapi kan zaman sekarang ini kan digitalisasi.
Saya minta yang pertama ada wifi, ini kan tidak ada.
Jadi ya orang mau ke sini paling yang datang anak-anak yang mau cuma baca, lihat apa.
Untuk buku-buku yang anak-anak saja, tapi yang lainnya kan tidak bisa dimanfaatkan.
Kemudian yang kedua juga perpustakaan ini juga jangan hanya buku saja.
Buki itu aplikasi yang orang bisa baca.
Sementara itu, Kepala Balai Geoteknik Terowongan dan Struktur
PUPR mengaku pembangunan rumah apung yang berada di Tambak Lorok ini.
Disesuaikan mengikuti elevasi air saat terjadi pasang surut air dan tahan gempa.
Pasalnya, kawasan Tambak Lorok yang sering tergenang banjir air pasang.
Rumah apung sangat bermanfaat untuk menggelar kegiatan rutin pertemuan maupun tempat bermain anak-anak.
Ini keunikannya memang struktur ini bisa mengikuti elevasi air dan anti gempa.
Dan satu lagi kelebihannya.
Selama 8 tahun ini belum ada indikasi kerusakan apa-apa.
Fondasi, walaupun ini masih dalam uji coba.
Tapi sudah diuji 8 tahun, ini masih dalam kondisi baik fondasinya. Dan
Setelah menerima penyerahan rumah apung ini,
Wali Kota Semarang memerintahkan Dinas Perumahan dan Kawasan Pemukiman untuk mempercantik kondisi rumah apung.
Selain melakukan penambahan jaringan digital,
Pemerintah Kota Semarang juga akan melakukan pembenahan agar bisa berfungsi sebagai destinasi wisata.